Terkait libur Natal dan Tahun Baru, salah satu objek wisata di Bali yang didatangi wisatawan di pagi hari adalah Pantai Sanur.
Selain memandang matahari terbit, pengunjung juga bisa bermain air.
Pantai Sanur adalah salah satu objek wisata yang ramai dikunjungi pada libur Natal dan juga Tahun Baru seperti sekarang ini.
Nah, ini sejak subuh wisatawan biasanya sudah mulai berdatangan ke Pantai Sanur yang berada di timur kota Denpasar.
Wisatawan datang pagi-pagi agar dapat menikmati suasana munculnya matahari di ufuk timur.
Usaha jasa persewaan kano pun dengan mudah ditemui di sepanjang pantai.
Setelah berendam dan juga bermain air, menyusuri tepi Laut Sanur sambil berolahraga.
Juga bisa menjadi aktivitas pagi wisatawan di obyek wisata ini.
Sebelum mengunjungi objek wisata lain di Pulau Bali, Pantai Sanur bisa menjadi alternatif mengisi liburan di pagi hari tentunya.
Sementara itu, jika Anda bosan dengan objek wisata pantai di Bali,
wisatawan bisa mencari tempat untuk menikmati tempat yang lain
jika anda bosan dengan obyek wisata bisa menikmati tempat yang lain